Keadaannya baik-baik saja. Tak lama kemudian air matanya menetes.
Dengan lecutan semangat dari pelatih,
Ia mencoba memulihkan lagi tenaga yang tersisa.
Latihan kembali berjalan seperti biasa.
Namun Intan kembali jatuh.
Tim dokter pun segera memberikan tindakan medis.
Untunglah ternyata ia baik.
Tak selamanya cerita Paskibraka ceria tanpa air mata.
Perjuangan dan pengorbanan mereka diwarnai peluh.
Air mata, bahkan rasa sakit.
Ya, Intan semangat ya.
Apa yang sebenarnya dirasakan?
Apa memang secara fisik ada yang ngerasa sakit?
Atau mikir sesuatu?
Tadi itu agak sedikit pusing aja sih.
Jadi sempat drop dikit.
Tadi yang pertama.
Itu kan sempat agak nangis tuh.
Itu rasanya kenapa, Intan?
Tadi kan sempat meneteskan air mata itu.
Itu apa yang kamu rasakan?
Nggak, aku takut aja gitu.
Jadi aku harus kuat gitu.
Jadi kan aku agak pusing tuh tadi.
Jadi aku pikirannya udah ke mana-mana tuh.
Ini gimana kalau aku nggak bisa nanti orang tua aku gimana gitu.
Jadi aku sempat sedih aja, tapi udah.
Ya, buat mama, buat papa.
Nggak usah.
Khawatir.
Aku di sini baik-baik aja.
Aku selalu berusaha buat yang terbaik.
Aku sudah berusaha buat mama dan papa bangga.
Apa pun akan aku lakukan.
Niat aku untuk banggain mama sama papa.
Jadi nggak usah khawatir.
Kondisinya baik-baik aja.
Namun selain ada tangis,
Ada pula tawa yang menjadi penawar kejenuhan Capaska di sela-sela latihan.
Adu panco antara Nikanor, Capaska asal Papua Barat,
Dan Rudy, capaska asal Maluku Utara ini.
Sukses membuat siang yang panas ini sejenak diwarnai riuh gelak tawa.
Menciptakan hiburan sederhana.
Tentu penting bagi remaja seperti mereka untuk tetap menjaga kewarasan.
Kamu sering ngumbalin cewek?
Ya, kalau di sekolah kan.
Kalau candaannya suka gombalin cewek sama teman-teman.
Dan yang saya gombali itu pun senang, bukan malah ilfil.
Jadi saya lebih suka lagi, jadi lebih sering di sekolah gombalin cewek.
Dea, Dea, keren gak gombalin saya?
Kakak tahu nggak kenapa donat itu bentuknya bulat?
Di tengahnya ada lubang.
Kenapa dia nggak utuh gitu?
Kalau dia tengahnya utuh namanya roti goreng.
Yang utuh itu cintaku sama kakak.
Maaf ini kalau Lukas punya pacar tidak bermaksud apa-apa ya.
Ini hanya sekedar guyonan saja.
Aduh, rayuan gombal ini bukan untuk ditiru ya.
Dan masih ada lagi.
Persembahan putra daerah dari Maluku Utara.
Di bumi Halmahera Barat.
Asik. Tos, tos, keren banget.
Telepon seluler para Capaska memang ditahan selama masa diklat.
Tapi ada satu hari.
Pembina memperbolehkan keluarga mereka datang menjenguk.
Tidak semua Capaska bisa melepas kerinduan dengan keluarga.
Bagi mereka yang bisa bertemu,
Momen ini tentu menjadi hal yang sangat membahagiakan.
Ibu sudah hampir 2 pekan.
Putri kesayangannya ada di tempat diklat dan juga pelatihan ini gitu.
Apa perbedaannya, Bu, pas ketemu tadi?
Seneng, haru ya.
Perbedaannya jelas rambutnya pendek sekarang.
Terus lebih hitam ya.
Berarti latihannya benar-benar ya, Bu?
Nafira gimana dijenguk sama mama sama papa dan keluarga?
Seneng sih walaupun ya deket.
Tapi ya seneng aja gitu bisa dikunjungi sama keluarga, melepas kangen.
Tak hanya Vira yang senang bukan kepalang bisa bertemu dengan keluarga.
Intan yang kondisinya sempat menurun ternyata mendapat kejutan dari sang ayah.
Seolah bisa merasakan kerinduan putrinya.
Muhlis Sirajudin terbang jauh-jauh dari Tidore, Maluku Utara untuk menemui buah hatinya.
Pak Mukhlis, jadi kemarin itu ceritanya Intan sempet kangen kayaknya sih ya gitu.
Apa kayaknya itu yang jadi insting Bapak kayaknya ngerasa.
Saya harus ke Jakarta nih jenguk, atau apa yang membuat Bapak kayaknya saya harus ke Jakarta deh jenguk anak saya?
Iya, dia kan dekat sama saya gitu.
Dia paling dekat sama saya, jadi saya bisa rasain apa yang dia rasakan.
Apa yang Bapak rasakan? Saya.
Rasakan bahwa dia tuh kangen sekali sama saya.
Jadi saya harus datang untuk mengobati rasa kangennya itu.
Dan alhamdulillah itu menjadi satu motivasi bagi dia. Sekarang dia udah yang kembali.
Menjadi anggota Paskibraka adalah perjuangan.
Menjadi anggota Paskibraka butuh pengorbanan.
Biarlah tawa, tangis, dan rasa sakit itu singgah.
Karena dari sanalah akan tumbuh jiwa-jiwa yang kuat.
Bertugas di Istana Merdeka mengawal Merah Putih adalah mimpi seorang Tarisa Maharani Dewi.
Rajutan asa ini dimulai saat Cica, begitu ia akrab disapa, melihat sang ayah juga bertugas di Istana Merdeka tepat 4 tahun lalu.
Jadi awal itu saya termotivasi gara-gara ayah saya.
Jadi pas 2014 saya pernah jadi danup di sana.
Terus saya ngelihat ada kayak pasukan Paskibra, jadi saya termotivasi gitu.
Jadi pas SMA ada eskul Paskibraka, terus aku ikut.
Ya, inspirasi Cica memang datang dari sang ayah, Teguh Pujo Rumekso.
Yang pada 2014 menjadi komandan upacara pengibaran bendera di Istana Merdeka.
Namun latar belakang sang ayah tidak serta-merta membuat Chicha.
Bisa melenggang bebas menjadi calon anggota Paskibraka tingkat nasional.
Cica harus meniti perjuangannya sendiri.
Mengikuti seleksi super ketat dan menyisihkan ratusan remaja lainnya.
Hampir kayak 900 orang gitu yang seleksi di Kota Bandung.
Habis itu akhirnya terpilih 25 besar.
Terus dipilih 3 orang provinsi buat ke nasional.
Tak ada hasil yang
Mengkhianati proses.
Begitu yang tertanam dalam benak siswi SMA Terpadu Krida Nusantara ini.
Cica tertantang membuktikan ia mampu berjuang sendiri tanpa campur tangan orang tua.
Tentu orang tua tetap memegang peran penting sebagai pendukung Cica.
Sang ayah selalu mendorongnya untuk bangkit.
Di saat semangat Cica mulai redup.
Menjelang tugas di istana, beban dan tekanan di pundak Capaska terasa semakin berat.
Pesan dari keluarga menjadi suntikan semangat.
Yang luar biasa.
Bapak, Ibu, dan keluarga semua mendoakan semoga Cica dan teman-teman Paskibraka Nasional 2018 selalu sehat.
Diberikan kemudahan dan kelancaran dalam melaksanakan kegiatan.
Dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kebanggaan kepada anak-anak muda Indonesia ini.
Tak hanya milik orang tua atau teman terdekat.
Mereka adalah kebanggaan.

Persiapan pengibaran Sang Merah Putih.
Jantung siapa yang tak berdegup kencang?
Menyaksikan derap langkah pasukan pengibar bendera pusaka di lapangan istana.

Siapa yang tak ikut merasa haru melihat sang merah putih berkibar gagah pada hari kemerdekaan?

Di balik Paskibraka.
Ada jerih payah pelatih yang tak bisa diabaikan.
Mayor Infantri Suswan tahun ini melatih para calon paskibraka untuk kali ketiga.
Bukan tugas yang mudah.
Di pundaknya dan tim pelatih, kesempurnaan Paskibraka adalah harga mati yang tak bisa ditawar-tawar.

Dari awal kita melatih, kita tidak ada senyum, Mbak, sama mereka.
Kalau kita dari awal sudah senyum, nanti dianggapnya kita main-main.
Untuk itu batas waktu dari hari pertama sampai hari ketujuh kami tidak ada senyum buat mereka.
Itu hanya sekedar sekilas saja, itu nggak ada masalah.
Kadang-kadang kami pun tetap menegur karena sementara kami tahap pengosongan mereka.
Setelah tahap pengisian baru kita mulai ada senyum di mereka.
Makin ke sini kita sudah mulai membuat mereka tuh menambah semangat.
Artinya kita tidak buat dia tegang terus.
Jadi kita mulai persuasif, ya, pendekatan biar dia ada berpikir lebih terbuka tentang materi.
Karena kalau kita nanti buat seperti awal, nanti dia tidak malah nggak ngerti, nggak bisa.
Kami ditegur, kalau memang kami benar kami dikasih support.
Jadinya kami berasa ah gitu, kayak beliau tuh orangnya juga perhatian banget.
Selalu memperhatikan kami, kalau misalnya kami ada melamun.
Itu tuh setelah di barisan, beliau tuh menegur gitu.
Kenapa kamu tadi melamun misalnya kayak gitu.
Jadi perhatian dong.
Iya, perhatian. Perhatian tapi tegas gitu.
Kalau kami tidak disiplin, beliau galak. Sesuai keadaan di mana.
Tegas, teman sering memberikan motivasi yang bagus bagi kami.
Semangat supaya kami terus lebih baik lagi, menjadi yang terbaik untuk hari H nanti.
Siap tidak, Kak?
Kalau bisa dihukum itu nggak ada sih, Kak. Cuman kalau kami dihukum ya semua tim dihukum sih.
Kalau salah.
Cuman push up doang sih.
Ya, kami sedang latihan itu dan mematikan.
Dia kalau misalnya kami lagi istirahat sering kasih motivasi gitu.
Angkat kaki sedikit lebih tinggi lagi, tangan sih ke.
Bagi seorang pelatih paskibraka seperti Mayor Suswan,
Menjelang peringatan detik-detik kemerdekaan adalah waktu yang sangat mendebarkan.
Performa Paskibraka menjadi ukuran sukses atau gagalnya para pelatih.
Di saat yang paling rawan pada saat mengibarkan bendera.
Penaikan bendera. Itu saya deg-degan sekali.
Jangan sampai gagal ataupun salah. Seperti itu, Mbak.
Malamnya pun nggak bisa tidur.
Kita berpikir terus dan berdoa terus.
Hah? Di balik sosoknya yang tegas, Mayor Suswan memiliki kisahnya sendiri. Mau ngomong apa?
Ia adalah orang tua tunggal bagi ketiga putranya. Kangen.
Menjalankan mandat negara dan tidak bertemu dengan ketiga buah hatinya.
Tentu teramat berat, tapi harus dilakukan.
Namun anak-anaknya memahami pengabdian sang ayah sebagai prajurit.
Waktu itu istri saya sudah almarhum tahun 2009.
Batin itu terasa berat ya kalau untuk menghadapi harus menjadi ibu, harus menjadi bapak.
Yang berat kan menjadi ibu ya untuk di belakang.
Apalagi kan harus pengawasan anak-anak kita lebih ketat.
Namun apa boleh buat ya, kita karena tugas.
Kami laksanakan dan kita komunikasi dengan anak ini hanya sebatas lewat telepon saja.
Mereka sudah gede, sudah SMA, kemudian yang gede juga sudah lulus SMA.
Mayor Suswan tentu tak ingin membuang waktu.
Di sela-sela waktu latihan, berbincang dengan buah hatinya melalui ponsel. Udah makan?
Ampuh menjadi penawar rindu.
Dede juga ya. Jangan nakal ya, Dede ya.
Belajar yang rajin biar jadi anak yang pinter.
Menjadi pelatih maupun anggota Paskibraka adalah tugas negara.
Biarlah kerinduan akan keluarga menjadi semangat untuk bertahan demi mengawal merah putih.
Diklat Paskibraka Nasional memasuki pekan terakhir.
Sesi latihan bagi para calon anggota Paskibraka pun berbeda dari biasanya.
Menjelang bertugas di Istana Merdeka, Capaska secara bertahap akan berlatih dengan tim gabungan.
Setelah berlatih sendiri pada pekan pertama, kini mereka harus menyamakan langkah dengan pasukan pengamanan presiden.
Ratusan peserta upacara dari empat matra lengkap dengan obade dan protokolnya.
Siapa bilang latihan ini mudah?
Mengikuti latihan tanpa henti selama 6 hingga 8 sesi tentu melelahkan.
Tapi tak hanya itu, mental para capaska juga kembali diuji.
Seperti kata Sarah, Capaska asal DKI Jakarta yang kali ini bertugas membawa baki.
Pastinya lebih nervous, terus adrenalin lebih terpacu gitu, Kak. Lebih takut salah, takut apa gitu.
Menurut aku tadi bawa bakinya pas naik rada miring nggak?
Jadi ya gitu, kalau bagusnya bisa lebih menahan dan mengontrol.
Diri sih daripada hari-hari sebelumnya.
Lain Sarah, lain pula Nikanor. Capaska asal Papua Barat yang kerap disapa Pace oleh rekan-rekannya ini.
Justru merasa termotivasi menunjukkan kemampuan terbaiknya.
Ia ingin menjadi utusan Papua Barat pertama yang bisa menjadi danpok atau komandan kelompok.
Kalau bayangan saya itu ya jelas ada.
Tapi entah mungkin dari kekurangan saya atau kelemahan saya atau mungkin bukan takdir saya.
Tapi yang ujung-ujungnya akhirnya saya di Dampuk 17.
Ya, kalau untuk saya sendiri saya merasa bangga lah.
Untuk Paskibra, saya kan dari provinsi saya bisa sampai di sini kan cuma saya.
Dan tidak semua, maksudnya dari Papua Barat kan tidak semua bisa jadi Danpok 17 dan Danpok 8.
Kalau untuk Danpok 17-8 itu belum ada.
Untuk Papua Barat cuma saya sendiri.
Hari yang ditunggu tiba.
Minggu pagi, para Capaska untuk pertama kalinya berlatih di Istana Merdeka.
Wajah-wajah Capaska merekah seketika, seolah bebas dari penjara.
Para Capaska Putri ini tak henti-hentinya melabuhkan pandangan keluar jendela.
Jakarta terasa nyata.
Mungkin begitu yang ada dalam benak sebagian Capaska yang baru pertama kali menjejakkan kaki di ibu kota negara.
Senang bisa keluar dari Cibubur.
Yang ada di Fakfak apa yang paling menarik perhatian kamu?
Jalannya yang lebar-lebar.
Sebenarnya kamu kalau ke Jakarta apa yang pengen dilihat sih?
Pengen selain gedungnya, mungkin jalannya, apa yang pengen?
Ya, perasaannya senang ya karena baru pertama kali juga, pertama kali dan mungkin satu kali seumur hidup ya mungkin ke istana ini latihan.
Sama teman-teman juga.
Paskibraka dari 34 provinsi keluar dari Cibubur.
Kalau misalnya nanti udah selesai nih tugas, melaksanakan tugas segala macam, kamu pengen jalan-jalan ke mana di Jakarta?
Pengen jalan-jalan ya. Ke mall.
Beli-beli barang juga lah, oleh-oleh.
Mimpi para calon paskibraka menginjakan kaki di istana nyata sudah.
Namun mereka harus menunjukkan performa terbaik, membuktikan kepada dunia bahwa putra-putri Indonesia memang layak dibanggakan.
Sesi latihan di Istana Merdeka ini sudah dilaksanakan sesuai aturan protokoler.
Mulai dari kirap pusaka sampai penurunan bendera.
Suasana hikmat dan sakral sangat terasa di istana.
Capaska yang didapuk mengisi posisi strategis pun memiliki cara tersendiri untuk mengurangi ketegangan.
Alhamdulillah dipercayakan sama pelatih menjadi posisi pembentang.
Kalau kemarin kan gladi kader jadi pembentang dan sekarang gladi kotor satu.
Alhamdulillah dipercayakan lagi sebagai pembentang bendera di PON ini.
Apa sih yang motivasi kamu supaya kamu tetap bertahan?
Energi positifnya itu dari mana?
Apa yang kamu inget sehingga yaudah deh, tinggal sedikit lagi aku harus semangat?
Yang pasti selalu mengingat perjuangan orang tua.
Lalu banyak-banyak berdoa, sholat, sholat tahajud.
Lalu tidak lupa zikir sama yang di atas.
Tidak pernah lupa.
Begitu pula dengan Tata.
Capaska asal Sumatera Selatan yang hari ini ditunjuk.
Menjadi pembawa baki.
Tenang dan tetap fokus menjadi kuncinya mengatasi rasa gugup.
Ya, deg-degan jauh.
Gak begitu deg-degan dari sebelumnya pas latihan gabungan.
Habisnya kayak udah kemarin tuh udah kayak terbiasa aja.
Udahlah sampai di sini slow aja.
Yang penting ingat, konsentrasi, fokus gitu aja sih.
Nggak deg-degan deg-degan amat.
Kamu tipsnya apa?
Maksudnya supaya tetap fokus, cool.
Kamu ada misalnya mengafirmasi diri, oke, santai, santai, slow.
Punya tips khusus nggak buat diri kamu sendiri?
Samanya sih kayak sebelumnya pasti harus ibadah kayak.
Sebelumnya pas latihan gabungan jarang banget baca Al-Quran.
Sampai sekarang langsung ayo baca Al-Quran lah kayak.
Pasti baca Al-Quran lebih tenang hatinya.
Terus pas di sini kayak udah ada, kayak udah ada Allah, udah ada Tuhan.
bersona istana merdeka
bersona istana merdeka
Pesona Istana Merdeka membuat Tata terpukau.
Istana yang dulu hanya mereka pandangi di layar televisi.
Kini nyata di depan mata.
Pak, ini berarti pertama kali kan?
Maksudnya di sana ngelihat suasananya gitu.
Yang paling kamu senengin di sini tuh apa?
Di suasana istana yang paling kamu senengin itu kamu ngeliatin apa?
Atau kamu mungkin perhatiin apa gitu?
Pertama perhatiin itu lampunya, ya Allah.
Jadi pas dulu kan.
Ngeliatnya di TV bagus banget.
Terus ngeliat aslinya sama patung yang di sana.
Katanya kalau misalnya kita kerjanya jelek.
Jadi Gordon foto sama patung itu.
Mereka yang bertugas di posisi strategis saat gladi belum tentu.
Akan mengisi posisi yang sama pada upacara 17 Agustus nanti.
Hingga komandan upacara pun masih akan terus dinilai.
Bahkan sampai beberapa jam sebelum upacara pengibaran bendera.
Mereka boleh optimis.
Karena yang tadi disampaikan Mbak juga.
Bahwa satu jam ya.
Satu jam sebelum main.
Nah, itu baru diumumkan.
Baru diumumkan ya mereka baru tahu.
Jadi mereka optimis berlomba-lomba untuk bisa mengibarkan bendera.
Sorry na lang.
Istana Merdeka sudah bersolek.
Upacara kemerdekaan 17 Agustus tinggal menghitung hari.
Tak bisa dipungkiri.
Yang akan menjadi pusat perhatian pada momen bersejarah ini.
Buktikan kepada dunia bahwa kalian pantas diperhitungkan.